bu nanti semua undangan undangan ini dibagikan pada anak anak

Bagikan kepada anak-anak. Aduh, enak banget sih pijit-pijitnya Bang Tarsan. Iya, Pak. Bapak baru pertama kali ya ke sini. Dari mana sih, Pak?
Dari Sulawesi Barat jauh.
Oh, deket. Kemarin ada orang Libanon mijit di sini juga.
Oh ya, dari Libanon.
Umpetin ya.
Nanti aku balik lagi ya.
Ya, 10.000. Kulitnya kayak badak.
Nggak usah balik, Pak. Saya mau operasi mata.
Kalau saya sembuh, mata saya bisa ngelihat.
Ini ngasih dikit, jadi tahu gitu.
Orang semaunya sendiri anu kayak begitu.
Badannya kayak kerbau, kulitnya tebel.
Minta pijat suruh keras.
Modar sekali itu.
Bokap, marah-marah mulu nih.
Eh, ini ada undangan dari sekolah.
Kacamata ke mana tadi? Di sini perasaan.
Kalau bokap sampai dateng, dia penampilannya pasti norak banget deh.
Aduh, bikin malu deh gue.
Kalau bapak tuh nggak ada kacamata, nggak bisa baca.
Aku aja yang baca ya.
Nah, gini nih, bokap ya.
Nah, jadi katanya kalau bokap mau ke sana harus penampilannya harus keren.
Jadi kayak orang kaya.
Nah, siapa pun yang kayak begitu menang.
Ah, itu bapak orangnya.
Kalau Bapak berpenampilan, pasti Bapak akan menjadi ayah teladan daripada seluruh sekolah kamu, nak.
Lo masih marah sama gue?
Kenapa sih masih marah sama gue?
Gue marah banget sama lo.
Gue kesel tau gak sih?
Tapi ada sesuatu yang bisa bikin gue maafin lo.
Gue mau Tante Mary nggak datang ke acara sekolah nanti.
Ra, ini penampilan pertama gue sebagai pemeran utama dan jadi Juliet.
Tante Merry kan udah baik banget sama gue.
Gue pengen ngebanggain dia, Ra.
Lo tega banget deh sama gue.

Oh, main tega-tegaan enak aja.
Tau gak sih?
Kalau Tante Mary datang, nanti nyak gue otomatis juga datang juga.
Semua orang di sekolah ngeliat nyawa.
Nanti gue malu, muka gue tau di mana.
Lagian kan lo yang minta ganti peran segala.
Sekarang lu ganti-ganti terus.
Lagian lu tuh udah ambil peran Juliet dari gue.
Padahal itu peran impian gue.
My dream role, tau nggak?
Ya udah, gue nggak akan ngundang Tante Merry.
Gue juga lupa kalau gue itu orang miskin di sekolah.
Gue yang minta ya udah.
Terus ada satu lagi.
Lo harus mau pura-pura jadi anaknya nyak gue.